Nah, berikutnya saya akan ajak Anda untuk melihat cerita apa saja yang dibagikan oleh warganet di Twitter dan Instagram dengan tagar cerita kampung halaman.
Tapi sebelumnya saya mau ajak Anda, kita akan jalan-jalan ke mana?
Ya, kita akan jalan-jalan, udah kelihatan ya di belakang saya, kita akan jalan-jalan ke Sumedang.
Ada tahu Sumedang, yaitu camilan khas Sumedang yang menjadi primadona saat melalui jalur mudik selatan.
Teksturnya yang renyah di bagian luar dan juga aduh lembut di bagian dalam membuat tahu Sumedang diburu sebagai buah tangan atau sebagai teman mudik di perjalanan.
Mungkin hampir sebagian besar orang kenal ya tahu Sumedang.
Tahu berwarna coklat dengan ukuran kecil, rasanya gurih.
Bagian luarnya kering dan renyah tapi lembut di dalam.
Tahu Sumedang dapat ditemukan dengan mudah di beberapa titik di Mudik Selatan, mulai dari Cileunyi hingga Sumedang.
Nah, tahu Sumedang ini merupakan tahu legendaris, yaitu tahu bungkeng yang sudah ada sejak 100 tahun lalu atau sekitar satu abad lalu.
Dan konon katanya bupati pada masa itu, Pangeran Surya Atmaja, juga pernah mencicipi tahu bungkeng ini.
Proses pembuatan tahu bungkeng.
Masih tradisional dan tanpa bahan pengawet.
Agar memiliki rasa, tahu direndam di air garam selama 2 menit, kemudian tahu digoreng.
Tahu bunggeng ini dapat bertahan satu hari setengah.
Rasanya yang khas membuat tahu Bunggeng menjadi perintis tahu Sumedang lain.
Waktu pertama kali Om Kino datang ke Indonesia, belum ada tahu.
Belum ada tahunan.
Terus mungkin dia ngerasa kangen kali ya sama.
Makanan-makanan waktu ada di China dulu.
Jadi dia coba bikin.
Cuma kan kalau di China tuh kan tahunya kan kayak model tahu takwa yang besar.
Dia mau bikinnya kecil-kecil biar bisa langsung dimakan gitu.
Jadi buat camilan aja sih.
Karena sudah kondang, tahu Sumedang diburu para pembeli dari berbagai kota sebagai buah tangan.
Dari dulu aja udah tiap beli kalau lewat Sumedang pasti beli tahunya yang dari Bungkeng.
Ya nggak tahu sih, jarang jarang beli yang lain.
Kalau yang di lokalan Bandung mah ya memang jauh sama tahu bungkeng ini. Gitu.
Dibawa ke Jakarta itu kuat lah.
Hampir 10 jam itu masih kuat kok.
Dan rasanya nggak berubah ya.
Selain tahu bungkeng, tahu Sumedang legendaris lainnya adalah tahu Sumedang Haji Ateng.
Tahu Sumedang ini menggunakan resep turun-temurun sejak 19.
Hingga sekarang diteruskan oleh generasi ketiga mereka.
Nah, andalan dari tahu Sumedang ini adalah lapisannya yang renyah pada bagian luar tahu.
Kita resep memang dari keluarga.
Itu dari kualitas, cara dari semuanya, dari segi pembikinnya itu mempengaruhi hasilnya tahu.
Jadi terutama dari airnya, terus dilihat dari penggodokannya, terus dilihat dari kebersihan.
Jadi semuanya dari Pak Haji Ateng kita dijaga.
Supaya terjadi tahu yang berkualitas.
Selain sebagai oleh-oleh, tahu Sumedang juga dapat dijadikan camilan teman mudik di perjalanan.
Beda dari yang lain gitu.
Cuman banyak kan tahu Sumedang.
Tapi tahu Sumedang juga nggak semuanya enak kan gitu.
Ada satu-satu tertentu yang ini gitu.

Satu buah tahu Sumedang biasanya dibanderol dengan harga
500 sampai Rp600.
Ciri khasnya adalah dibungkus menggunakan keranjang anyaman bambu.
Tahu Sumedang cocok jika disantap dengan menggunakan sambal tauco atau cabai rawit bagi yang suka pedas.
Dan untuk mengganjal perut, tahu Sumedang juga bisa dipadukan dengan lontong tanpa isian.
Rizka Rizlia, Kahvi Jati, Sumedang.